Pasangan ganda putra Pramudia Yeremia menghadapi pasangan asal Cina Taipei Li Yang Wang Qilin.
Yang merupakan pasangan ganda putra peringkat 4 dalam BWF World Rankings.
Menjadi partai pembuka penampilan pemain-pemain Indonesia.
Di pertandingan ini, pasangan peraih medali perak SEA Games 2021 itu menunjukkan permainan kombinasi yang apik di set pertama.
Di mana mereka menang 21.
Akan tetapi di set kedua, Pramudia Yeremia sering kali kewalahan ketika melakukan permainan di depan net.
Sehingga harus mengakui keunggulan lawan 17.
Pramudia Yeremia kembali bangkit di rubber set dan berhasil menang 21-14 sehingga berhak melaju ke babak perempat final.
Anthony Sinisuka Ginting melenggang menuju semifinal usai kalahkan Hans Christian Vittinghus 21.
Ditunggu salah satu rival terberatnya, Victor.
Axelsen asal Denmark di perempat final, Ginting mengaku siap untuk melakukan rally-rally panjang.
Ya, pastinya mungkin bermain lebih sabar juga sih, karena pasti lawan Axelsen sendiri nggak cukup mudah buat dapat poin ya.
Jadi dari poin ke poin itu harus lebih fokus juga, dari setiap pukulan ke pukulan juga harus lebih fokus.
Karena dia punya jangkauan yang cukup tinggi juga, cukup mumpuni juga.
Jadi dari stroke-nya juga harus lebih diperhatiin sih, karena kalau
Salah buang atau salah angkat sendiri, itu bisa masuk ke keistimewaannya dia.
Jadi mungkin lebih antisipasi ke situ aja dan.
Jonatan Christie gagal membalaskan dendamnya pada tunggal putra Tiongkok Zhao Junpeng.
Setelah sempat dikalahkan di Indonesia Master 2022 lalu.
Skor 12-21, 21-18, dan 14-21 untuk Xiao Junpeng.
The Minions juga takluk dari ganda putra asal Republik Korea Kang Min Hyuk Seo Jung Jae.
Kevin Sanjaya Marcus Gideon bertekuk lutut dua set sekaligus 14.
Ganda putri Apriani Rahayu Siti Fadia Silva Ramadanti melaju ke perempat final.
Usai partai yang sengit kontra ganda putri Tiongkok dengan skor 21-16, 16-21, dan 21-18 untuk kemenangan Apri Fadia.
Betul dengan kata Fadia juga tadi, memang kita hanya mempersiapkan poin demi poin ya.
Karena bagaimanapun kita tetap kita ada pola permainan.
Tapi yang kita harus siapkan itu adalah pikiran. Pikiran supaya kita tetap harus lihat bagaimana kita main.
Tapi terlalu punya tujuan dengan pukulan kita gitu.
Kan kita sudah punya pola, pola itu belum tentu terterapkan.
Kalau kita tidak punya pikiran yang tenang, yang ada tujuan yang memukul ke mana.
Jadi itu yang kita terapkan di lapangan dan kepercayaan juga sih.
Pasangan ganda putra juara Indonesia Masters 2022 Fajar Alfian Muhammad Rian Ardianto.
Lolos ke babak delapan besar usai kalahkan kompatriotnya.
Juara All England 2022 Bagas Maulana Muhammad Sohibul Fikri. Diego Basro.